Indonesia ingin meningkatkan investasi di Tanzania, termasuk pengelolaan blok gas Mnazi B.
Serta pengolahan gas alam.
Menjadi bahan kimia dan pupuk.
Sangat strategis dan akan
Antar negara berkembang.
Selain itu, saya mengusulkan dibentuknya.
Untuk menjamin perlindungan dan